Hai semuanya, saya Bella Mulahela dan tim hari ini akan melakukan perjalanan mudik.
Ke kota Semarang. Nah, tapi sebelumnya saya mau ngecek dulu nih ke bengkel, apakah mobil yang
Saya gunakan nanti sudah layak untuk perjalanan jauh atau belum. Dan nanti saya juga akan berbagi tips.
Bagaimana cara berkendara yang aman yang bisa Anda terapkan saat mudik nanti. Jadi ikutin terus ya.
Untuk menempuh perjalanan jauh saat mudik, kondisi kendaraan tentu
Harus prima, maka sebelum mudik lakukan pengecekan kendaraan. Mas, ini kan aku mau perjalanan mudik ke Semarang nih. Kalau
Dari mobil sendiri yang dicek biasanya apa sih? Untuk kondisi mobil sama dengan manusia.
Kesehatannya. Yang pertama kalau misalnya sudah servis rutin terus, itu harusnya sudah aman.
Misalnya yang dicek dari kondisi oli, air radiator, lalu akinya sendiri. Mungkin kalau hujan bisa dicek air.
Wipernya itu harus benar-benar terjaga. Paling untuk amannya itu sih di luar kayak misalnya selain itu kan ada.
Sistem pengereman itu juga utama. Kita bisa periksa minyak rem yang standar aja ya. Minyak rem di sini.
Ada batasnya, tinggal dilihat aja. Kaki-kaki gampangnya kalau misalnya memang sudah servis.
Rutin, yang utama angin. Angin kalau bisa memang harus ditingkatin 3-5 PSI dari standar gitu. Kalau
Biasanya harus ada ban serep nggak sih Mas kalau untuk di mobil sendiri kalau untuk perjalanan jarak jauh? Ya.
Pengecekan ban termasuk ban serep harus diperiksa juga sih. Dari tekanan angin, kondisi
Peleknya masih aman atau enggak, kondisi bannya masih layak pakai atau enggak, kayak gitu.
Spooring balancing juga? Spooring balancing termasuk di perawatan sebetulnya. Kalau misalnya pada umumnya itu
Per 10.000 kilo. Kita ngikut kayak bengkel ATPM, kayak servis rutin biasa, dan itu pada saat mau
Mudik kalau bisa memang harus disiapin waktu ya buat periksa mobilnya. Menurut Adit, pengecekan
Kondisi mobil harus dilakukan minimal seminggu sebelum berangkat mudik. Jangan lupa bawalah.
Dongkrak, kunci untuk ban serep, dan perlengkapan P3K. Selain memastikan kondisi kesehatan mobil,
Kesehatan mental dan kondisi fisik pengemudi juga sangat penting. Menurut Presiden Direktur
indonesia defense driving center pintar toagung pengemudi juga harus membuat perhatian dan perhatian

Untuk mengetahui jalur yang akan dilewati, pengemudi juga harus tahu.
Lokasi-lokasi istirahat atau rest area untuk beristirahat dan mengisi bahan bakar. Peraturan
Ini tertuang dalam Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan Republik Indonesia Nomor 22 Tahun 2009.
Yang mengharuskan pengemudi beristirahat setidaknya setiap 4 jam sekali. 4 jam.
Sekali harus istirahat. Istirahatnya 20 sampai 30 menit ya. Kemudian dilanjutkan lagi dengan maksimal.
Dalam satu hari itu 8 jam, boleh ditambah sampai 12 jam. Jadi maksimal sekali 12 jam harus.
Beristirahat total, artinya untuk mendapatkan waktu tidur kita 4 sampai 7 jam tersebut. Bintarto menambahkan,
Posisi saat berkendara juga penting. Pastikan tangan agak menekuk saat memegang setir mobil.
Dan posisi ibu jari di depan setir mobil. Posisi ini membantu kita fokus selama perjalanan.
Yang melewatkan waktu istirahat akan mengalami fatigue atau kelelahan. Bintarto mengatakan
Menurut standar di Eropa, faktor kelelahan atau fatigue ini menyumbang angka kecelakaan cukup.
Besar, sekitar 37%. Tim Liputan CNN Indonesia.